Antusiasme penonton menyaksikan laga pembuka Liga 1 musim 2022.
Di Stadion Kapten Iwayan Dipta Gianyar, Sabtu 1 Juli 2022.
Tampak saat pertandingan akan dimulai sekitar pukul 4 sore waktu Indonesia bagian tengah.
Ribuan penggemar tim sepak bola kebanggaan Pulau Dewata Bali, Bali United,
Bahkan memadati pintu masuk utama menuju stadion meski pertandingan sudah berjalan beberapa menit.
Sejumlah aparat keamanan dari kepolisian dan Satpol PP pun telah bersiaga untuk mengamankan jalannya pertandingan.
Pertandingan laga pembuka Liga 1 musim 2023-2024 antara tuan rumah Bali United melawan PSS Sleman.
Berjalan cukup alot di babak pertama hingga di babak kedua.
Pemain PSS Sleman nomor 11, Ricky Cawor, berhasil mencetak gol di menit ke-47.
Skor pun tidak berubah hingga menit berakhir.
Dalam jumpa pers, pelatih kepala PSS Sleman,
Marian Cucciaroni mengaku cukup bangga dengan timnya kali ini yang bisa menang di laga pembuka melawan Bali United.
Sementara Kapten PSS Sleman, Kim Jeffrey Kurniawan menyatakan puas membawa 3 poin dari pertandingan kali ini.
Kita mengawali musim ini dengan 3 poin.
Itu sangat penting buat kita semua, buat pemain terutama.
Mendapatkan confidence, kepercayaan diri.
Gue juga senang untuk Ricky Cawor yang mencetak.
Setelah babak pertama saya bicara sama dia dan memberikan sedikit motivasi dan.
Langsung dia bisa membuktikan di babak kedua dia cetak gol. Jadi.
Senang sekali buat Cawor yang emang benar-benar menunjukkan bahwa dia pilar penting untuk tim kita.
Tapi hari ini saya apresiasikan seluruh pemain.
Seluruh staff yang kerjasama.
Dengan cukup baik.
Terima kasih banyak.
Sementara itu, pelatih Bali United Stefano Cugurra didampingi pemain Bali United Yusuf Dola.
Meminta maaf atas kekalahan timnya dan mengakui permainan tim lawan PSS Sleman yang cukup baik.
Kita harus minta maaf sama yang supporter yang datang hari ini.
Kita hari ini punya berapa peluang, tidak bisa cetak gol.
Terus yang tim dari Sleman.
Lebih main yang serang balik.
Semua pemain di belakang.
Tengah lapangan.
Terus kita bikin kesalahan sendiri.
Mereka bisa cetak gol.
Kita harus terima kalah.
Harus lihat ke depan.
Ini pesta dengan pesta mah diliga.
Masih banyak pertandingan.
Kita harus perbaikin tim.
Kompetisi Liga 1 musim 2023-2024 akan digelar selama 11 bulan.
Dari 1 Juli hingga Mei 2024.

Sebanyak 314 pertandingan akan digelar.
Termasuk 17 pertandingan yang akan dilangsungkan di Stadion Kapten Iwayan Dipta Gianyar.
Sementara itu, hadiah yang diperebutkan dalam juara Liga 1 musim ini cukup fantastis.
Sebesar 5 miliar rupiah. Ayu Ngurah Dewi, Nyoman Wiryadinata, CNN Indonesia, Gianyar, Bali.